Gempa berkekuatan magnitudo 5,3 kembali mengguncang Nusa Dua, Bali pada Rabu malam.
Menurut BMKG, gempa tersebut tidak berpotensi tsunami.
Iya, sebelumnya pada hari Rabu pagi gempa berkekuatan magnitudo 4,9 yang berpusat di Laut Jembrana, Bali.
Juga sempat membuat panik masyarakat pesisir pantai selatan Banyuwangi, Jawa Timur.
Selamat siang, Bu.
Niki sing dibeto napa?
Sebuah rekaman video amatir merekam detik-detik kepanikan warga Kecamatan Pesanggaran, Banyuwangi, Jawa Timur.
Saat gempa terjadi pada Rabu pagi.
Warga yang takut terjadi tsunami berebut naik ke sebuah bukit untuk menyelamatkan diri.
pasca gempa berkekuatan magnitudo 4,9 itu.
Warga Dusun Pancer ini panik karena sudah lama tidak merasakan gempa dan mendengar suara sirine.
Warga mengira suara sirene itu berasal dari alat deteksi tsunami atau early warning system yang terpasang di Pantai Pancer.
Padahal suara sirine tersebut adalah sirene internal milik perusahaan tambang bagi karyawannya.
Yang selalu berbunyi pada saat terjadi gempa bumi.
Sementara itu BMKG kelas 3 Banyuwangi memastikan gempa yang berpusat di Jembrana, Bali ini tidak berpotensi tsunami.
Getaran gempa ini tercatat terasa cukup kuat dirasakan masyarakat di wilayah Kuta, Denpasar, Banyuwangi, hingga Jember.
bagaimana menurut anda
Gempa ini disebabkan mekanismenya itu diakibatkan.
Diakibatkan oleh pergerakan lempeng Indo-Australia bertumbukan dengan Eurasia.
Jadi lempeng Indo-Australia tersebut masuk ke dalam lempeng Eurasia sehingga menyebabkan gempa tersebut.
Pasca gempa, tercatat ada gempa susulan berkekuatan magnitudo 4,1 yang berpusat di Jembrana, Bali.
Yang kembali dirasakan masyarakat Banyuwangi pada pukul 17.53 waktu Indonesia Barat.
Gempa berkekuatan magnitudo 5,3 juga mengguncang Nusa Dua Bali pada Rabu malam.
Berdasarkan informasi dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, gempa ini tidak berpotensi tsunami.
Tim Liputan, CNN Indonesia.